Hal-hal apa saja yang bisa menjadi kendala bagi program ini? Kami analisa.
Bahwa program itu nanti yang kami takutkan adalah orang malah beli botol plastik untuk berobat.
Malah itu penggunaannya yang menjadi salah.
Kemudian kami pikirkan apa yang harus kita lakukan.
Jangan sampai maksud dan tujuannya adalah menjaga lingkungan hidup,
Malah menjadi orang berlomba-lomba membeli plastik yang baru ya untuk ditukar.
Biaya berobat yang mahal di negeri ini masih menjadi momok.
Di banyak pelosok.
Akses kesehatan murah terbilang langka.
Namun di Cianjur, Jawa Barat,
Ada seorang dokter yang memberikan pelayanan pengobatan kepada orang yang tidak mampu dengan biaya murah.
Mengetahui bahwa di daerah tempat tinggalnya banyak terdapat masyarakat berpendapatan rendah.
Ia terpanggil untuk membantu mereka mendapatkan akses pengobatan.
Ya, seorang dokter yang bertekad membantu sesama sejak ia memulai memasuki pendidikan tinggi.
Dr. Yusuf Nugraha, putra asli Cianjur.
Kini ia bekerja secara mandiri, membuka klinik di kampung halamannya.
Sejak lulus pada 2006, ia memang bertekad kembali dan mengabdi menjadi pelayan kesehatan.
Saya ingin buka praktek dengan konsep yang sudah saya cita-citakan dari kecil.
Saya ingin membuat praktek dokter di mana pasien tanpa terkendala biaya.
Saya ingin membantu mereka yang tidak mampu.
Tapi pada saat itu pun kami bingung.
Karena jujur aja, apa namanya, saya masih kekurangan modal untuk membuka tempat praktek.
Di kliniknya, Dr. Yusuf menerima banyak pasien dari berbagai latar belakang.
Sejak didirikan pada 2006.
Tekadnya membantu orang miskin sudah bulat.
Namun, ada masanya saat pasien yang tidak mampu justru tak kunjung datang.
Padahal ia sudah menyatakan diri tidak akan memungut biaya sepeser pun dari mereka.
Di beberapa kesempatan, pasien yang datang ternyata lebih banyak berasal dari golongan mampu.
Sejalan dengan waktu, ia bahkan menerima cibiran orang atas rencananya ini.
Sebuah keadaan yang semakin mengujinya.
Untuk konsisten berada di jalur ini.
Dari sana berjalan, 1 tahun berjalan, harapan saya pasien yang tidak mampu datang berobat justru tidak tercapai.
Pada saat itu, pasien mampu semua yang berobat.
Saya tahu banyak orang yang tidak mampu di sini.
Tapi kenapa mereka tidak menggunakan fasilitas ini?
Niat baik belum tentu berujung baik.
Situasi inilah yang dirasakan anak bungsu dari lima bersaudara ini.
Niat membantu orang tidak mampu hampir menjadi sekadar impian.
Saat itu ia mulai berpikir seandainya ada sesuatu yang salah pada programnya ini.
Yusuf kemudian mengevaluasi keadaan.
Namun belum selesai dengan situasi ini, ia harus mengalami peristiwa lain.
Saat itu, datang satu pasien tidak mampu yang ia harapkan bisa ia bebaskan biaya pengobatannya.
Di luar dugaan, pasien itu sanggup membayar meskipun hanya menyodorkan selembar uang lusuh pecahan Rp10.000.
Dari keadaan ini, Yusuf menganggap seorang pasien tidak mampu sekalipun masih punya harga diri untuk sekedar menerima bantuan.
Kami ubah polanya dengan seni dalam memberi.
Akhirnya di situ tercetuslah program-program bagaimana caranya memberi tapi tidak menyakiti hati mereka.
Tapi menjaga harga diri mereka tetap terjaga.
Akhirnya kami buatkan beberapa program untuk khusus kesehatan ini, yaitu.
Satu, dengan penukaran 10.
Botol plastik bekas dapat berobat di Klinik Harapan Sehat dengan voucher berobat.
Mulai saat itu, Yusuf mengubah pola.
Bekerja sama dengan seorang pengepul sampah yang tak jauh dari rumahnya.
Yusuf membuat program bantuan pengobatan dengan metode baru.
Ya, Yusuf mengharuskan pasien tidak mampu yang ingin berobat gratis.
Menukarkan terlebih dahulu sejumlah botol plastik kepada pengepul untuk mendapatkan kupon.
Satu kupon untuk satu kali pengobatan.
Di sinilah calon pasien yang ingin berobat menukarkan sampah botol plastik mereka.
Sudah 9 tahun lamanya, Yusuf bekerja sama dengan pengusaha penampungan sampah ini.
Udah ketahuan dari Dokter Yusuf saya bagus membawa pasien.
Dia mengadakan program pengobatan gratis dengan cara menukarkan satu kupon dengan bawa botol plastik 10 botol.
Alhamdulillah dari awal, dari permulaan juga saya udah bagus.
Jadi per bulan itu rata-rata 1.350 botol nyampe, rata-rata itu.
Bahkan bisa lebih per bulan.
Hingga saat ini, kerjasama Dr. Yusuf dengan tempat penampungan sampah botol plastik meluas, menyasar calon pasien baru.
Tidak hanya dari lingkungan pekerja dan keluarga karyawan UD Berguna Press saja.
Bagi siapa pun yang ingin berobat namun tidak mampu, maka menukarkan 10 botol sampah plastik mudah dilakukan di sini.
Yusuf juga selalu menyempatkan mengedukasi masalah sampah.
Saat pasien tidak mampu datang ke klinik.
Pasien tidak hanya datang berobat, tetapi juga mendapatkan pencerahan.
Metode ini diharapkan mampu mengubah pola hidup masyarakat secara perlahan.
Kami buat suatu program, ini adalah edukasi bagi masyarakat.
Kita harus bisa mengedukasi masyarakat tentang bahaya sampah plastik.
Dan waktu itu pun ya, sampah plastik pun ya kita sedikit sortir.
Betul nggak ini apa namanya dia beli ya atau memang dia memungut.
Gitu kan, seperti itu.
Kita sekarang kekurangan begini, orang lain nggak usah tahu lah tentang kita.

soalnya kalau mereka tau mereka belum tentu tahu mereka mau hidup sama masyarakat
Mereka belum tentu membantu kepada kita, tapi mungkin saja mereka terhina, nanti kita nggak enak, kita marah.
Udah orang lain jangan tahu. Iya, jadi mereka tuh ini aja apa kompak gitu.
Yusuf kecil mengalami masa kanak kanak yang pahit.
Sejak usia 5 tahun, orang tuanya berpisah.
Ia dan empat orang kakaknya menggantungkan hidup hanya pada ibunya.
Kondisi keluarga yang pas-pasan membuat Yusuf dan anggota keluarga lainnya sadar hidup mereka tidak seindah bayangan.
Hanya mengandalkan gaji seorang guru, sang ibu selalu membekali anak anaknya dengan prinsip hidup hemat.
Begitulah keadaan saat itu. Keadaan yang memaksa keluarga ini untuk bertahan di tengah himpitan ekonomi.
Seiring berjalannya waktu.
Yusuf tumbuh remaja.
Sementara satu persatu kakaknya memulai hidup baru, menikah sehingga mampu meringankan beban ekonomi keluarga.
Namun, sebagai anak laki satu-satunya, Yusuf ternyata punya ambisi berbeda.
Tinggal yang terakhir ini Yusuf, dia bilang mau ke kedokteran.
Saya tuh kaget, ya Allah, mau ke dokteran.
Tuh kakaknya tuh yang nomor 2 itu bilang, Yusuf, Tenti aja dulu katanya waktu SMA, Tenti itu nggak bodoh katanya. Yang
Yang agak bodoh dari Tenti aja bisa jadi dokter. Tentinya mah jangankan katanya mau masuk ke kedokteran.
Cuma bercita-cita aja saya tepak sendiri katanya.
Jangan, jangan, dari hati sendiri sudah jangan.
Dari mana biayanya? Walaupun saya mampu gitu.
Tapi waktu itu katanya saya ini sendiri, menepis sendiri, jangan.
Dari mana uangnya?
Pendidikan kedokteran seakan menjadi momok bagi keluarga Yusuf.
Bayangan akan mahalnya biaya pendidikan.
Sudah jadi rahasia umum.
Begitu pula yang dirasakan sang ibu.
Namun tekad yang kuat dan nazar untuk selalu mengobati orang tidak mampu mengalahkan segalanya.
Rezeki bisa datang dari mana saja, begitu ucapan penyemangat dari sang ibu.
Maka berangkatlah Yusuf remaja ke Bandung dan menjalani masa mahasiswa di asrama.
Tidak ada alasan pasti mengapa Yusuf berkeras menjadi seorang dokter.
Boleh jadi karena tempat.
Tinggalnya yang persis di seberang puskesmas, ia terinspirasi dari aktivitas dokter di sana.
Saat ini, klinik yang dikelolanya secara mandiri mampu melayani banyak pasien dalam sehari.
Dibantu 40-an karyawan, klinik tingkat pertama yang ia bangun secara bertahap ini siap melayani masyarakat yang ingin berobat.
Pasien yang datang bahkan banyak yang berasal dari luar kecamatan.
Perbandingan rata-rata per bulan.
Jumlah pasien yang mampu dan yang tidak mampu terbagi ke dalam tiga golongan.
Yusuf menerapkan sistem subsidi silang dari yang mampu ke pasien tidak mampu untuk biaya operasionalnya.
Dokter setelah pasien tidak mampu, calon pasien tidak mampu begitu, mendapatkan kupon.
Kemudian datang ke klinik, apa yang mereka harus lakukan?
Nah, prosesnya adalah untuk program yang 10 botol voucher dengan mendapatkan voucher gratis berobat itu.
Yaitu pasien tersebut nanti akan menukarkan botol plastik bekas itu, 10 botol plastik itu, ke tempat gudang yang kita sudah tentukan, yaitu di UD Berguna Press.
Kemudian dari situ petugas yang ada di sana itu akan memberikan voucher yang sudah kita berikan kepada petugas dari Udah Berguna Press tersebut.
Sehingga nanti pasien tersebut yang tadi sudah menukarkan 10 botol plastik bekas itu mendapatkan voucher.
Kemudian pasien tersebut dibawa oleh keluarganya ke pendaftaran.
Dari pendaftaran dia memperlihatkan kupon-kupon tersebut, kemudian setelah itu divalidasi oleh bagian pendaftaran.
Kemudian nanti dia duduk di ruang tunggu, kemudian nanti diperiksa oleh perawat dan nanti akan sesuai dengan nomor urut panggilan.
Jadi dengan sistem itu pasien yang tidak mampu bisa dapat pengobatan gratis di sini.
Seni dalam memberi. Begitulah kata-kata yang selalu diyakininya ampuh untuk membantu pasien tidak mampu.
Bagai sebuah kredo yang terus dipelihara, kalimat ini sekaligus panduan saat ia bersentuhan langsung dengan orang-orang miskin.
Tidak semua orang mau dibantu dengan percuma, namun tidak semua orang pula tidak membutuhkan uluran tangan.
Dengan prinsip ini, orang-orang seperti pemulung ini bisa merasakan pengobatan gratis.
Dengan mengandalkan sampah plastik.
Batuk-batuk ya, sesak napas gitu. Udah lama itu.
Jadi berapa lama? Udah.
Ada 2 mingguan lebih.
Sekarang kan kemarin berobat ke sana, ya agak mendingan lah gitu.
Ya katanya jangan suruh capek-capek dulu. Gitu.
Sebagai karyawan yang rentan terhadap penyakit di tempatnya bekerja, ia merasa terbantu dengan program kupon ini.
Program penukaran kupon tentunya membawa tambahan pendapatan buat pengepul sampah ini.
Usaha yang dirintisnya sejak 20 tahun lalu semakin memantapkan dirinya sebagai pengusaha.
Pengumpul sampah botol plastik terbesar di Cianjur.

Sejak membuka klinik tingkat pertama yang berlokasi di rumah keluarga, Yusuf sudah banyak membantu banyak pasien tidak mampu.
Di bidang kesehatan menjadi aset berharga bagi wilayah Kecamatan Cilaku, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Tidak.
setidaknya ketika kita bekerja di rumah keluarga jadi solche klinik tingkat pertama yang berlokasi di rumah keluarga yusuf lagi berbnik
Pengetahuan yang luas pada isu pemanasan global dan masalah keremajaan.
Membuatnya sanggup menyiapkan jadwal sosialisasi di banyak tempat.
Seperti di salah satu sekolah menengah ini.
Yusuf dan beberapa relawan dari komunitas yang ia bentuk melakukan kampanye.
Pemanasan global, seks bebas dan narkoba adalah isu yang selalu ia perhatikan pada generasi muda.

Yusuf bukan sekadar.
Dokter yang hanya berkutat dengan stetoskop.
Sejak menikah pada 2009, aktivitas sosialnya demikian banyak.
Sang istrilah yang menjadi rekan bertukar pikiran pada masalah-masalah sosial.
Seperti turun ke jalanan, awalnya saya berdua loh dengan suami saya.
Saya berdua, tapi itu kan malam-malam hanya berdua.
Kadang kita juga terkendala dengan waktu, kesibukan.
Akhirnya dari situ.
Kita pikir kenapa kita nggak ngajak orang lain.
Ya, pertama karyawan dulu kita ajak.
Lalu setelah itu kita kampanyekan ke pasien-pasien.
Alhamdulillah banyak yang mau bergabung.
Karena dengan saya berpikir dengan semakin banyak orang yang ikut serta.
Akan semakin banyak lagi orang yang terbuka.

Ya, awalnya gerakan yang Yusuf lakukan hanya berdua sang.
hanya berdua sang istri
Namun perlahan beberapa karyawan klinik mereka ajak turun ke jalan.
Saat ini, setiap mereka melakukan aktivitas sosial.
Sejumlah relawan lain dari berbagai latar belakang datang membantu.
Seperti yang mereka lakukan saat memberi pelayanan kesehatan gratis.
Kepada beberapa pemulung jalanan yang sedang istirahat di pinggir jalan.
Siti Jenab, Kota Cianjur ini.
Membantu pasien tidak mampu sudah menjadi napas Yusuf.
Ia tanggap akan keadaan mereka.
Informasi keberadaan warga yang sakit dan tidak sanggup berobat mudah ia terima.
Yusuf bahkan tak segan mendatangi mereka, melihat langsung kondisi fisiknya.
Pada satu malam di pelosok desa, didampingi beberapa relawan.
Ia mendatangi dua remaja yang bernasib kurang baik.
Gadis remaja yang tak berdaya ini berusia 16 tahun.
Adah, demikian namanya.
Ia mengalami lumpuh layu sejak kecil.
Karena keadaan ini, orang tuanya bahkan kesulitan bekerja.
Karena harus mendampinginya setiap saat.
Malam belum juga larut saat Yusuf kembali menyambangi satu remaja lagi di desa lainnya.
Ia menderita kanker kulit yang parah.
Yusuf menyarankan supaya ia dan orang tuanya datang ke klinik.
Untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut.
Saya harus mempunyai visi yang jauh, niat yang besar, cita-cita yang tinggi.
Tetapi itu dimulai dengan apa yang kami bisa.
Jangan pernah menyalahkan orang lain, jangan pernah menyalahkan siapa pun atas keadaan saat ini.
Marilah kita introspeksi diri.
Marilah kita mulai dari diri sendiri.
Apa yang bisa kita lakukan, apa yang bisa kita perbuat.
Masih berkaitan dengan permasalahan sampah.
Yusuf juga menggandeng para penyapu jalan di kota Cianjur.
Pada satu kesempatan, Yusuf tak lupa menyampaikan pesan hidup sehat kepada mereka.
Sekitar 30-an ibu pekerja jalan ini ia periksa secara gratis, bahkan memberikannya obat.
Bagi Yusuf, para pekerja lapangan ini adalah ujung tombak kebersihan kota.
Bisa dibayangkan bagaimana kotornya kota Cianjur tanpa kehadiran mereka.
Sementara di lingkungan terdekat, penyuluhan kesehatan Yusuf biasa lakukan di pos pelayanan terpadu.
Sebanyak 17 posyandu di lingkungannya ia bina.
Termasuk soal isu sampah botol plastik.
Dengan menyertakan anak-anak dalam kesempatan ini.
Yusuf harapkan bisa mengedukasi mereka sejak dini.
Sampah botol plastik yang sepintas tidak berguna sebenarnya menyimpan potensi nilai manfaat.
Beberapa posyandu binaannya ia arahkan supaya bisa mengolahnya menjadi barang yang bermanfaat.
Meskipun dapat dikatakan belum bernilai ekonomis, paling tidak limbah ini tidak terbuang percuma.
Seperti beberapa ibu yang mengubah sampah botol plastik menjadi barang rumah tangga ini.
Segi estetika sangat mereka perhatikan supaya hasil olahan terlihat apik dan menarik.
Delapan tahun sudah, para ibu ini berinteraksi dengan klinik Dr. Yusuf.
Ya, saya juga tahu persis bahwa salah satu perusahaan, bentuk perusahaan itu ada CSR yang kembali kepada masyarakat.
Tetapi dengan berjalannya waktu yang sekarang kita lalui.
Itu banyak sekali masyarakat-masyarakat yang dibantu oleh Klinik Harapan Sehat.
Saya kira kalau memang dana CSR itu memang diwajibkan, saya nggak perlu menuntut.
Karena dari hari ke hari saya sudah melaksanakan kegiatan ini dengan Pak Dr. Yusuf.
Artinya tiap hari itu ada yang berobat gratis.

Dari sampah botol plastik menuju perubahan yang lebih luas.
Sebagai seorang dokter, Yusuf Nugraha berharap tidak ada warga negara Indonesia.
Yang masih kesulitan mendapatkan akses kesehatan.
Saya ingin Ibu Pertiwi kembali tersenyum.
Saya ingin Indonesia menjadi negara maju.
Tidak ada lagi nanti.
Masyarakat yang kesulitan mengakses pengobatan.
Tidak ada lagi orang yang tidak mampu tidak dilayani.
Mereka dilayani dengan pengobatan yang berkualitas.
Saya tidak mau Indonesia punah.
Saya tidak mau lingkungan hidup hancur.
Saya ingin menggerakkan masyarakat agar mereka mempunyai rasa nasionalisme.
Agar mereka mempunyai rasa cinta tanah air.
Agar mereka punya toleransi yang baik.
Saling membantu sesama.
Dan saya ingin mempersiapkan generasi yang akan datang.
Untuk bisa estafet membangun Indonesia.